Aku gak akan pernah ninggalin kamu.
Pernikahan macam apa yang aku jalani ini?
Aku gak pernah mencintai istri aku sendiri.
Aku bahkan ngerasa.
Tidak betah berlama-lama.
Dalam satu ruangan bersamanya.
Seandainya aja pernikahan ini gak pernah terjadi.
Aku gak punya mama.
Aku gak punya mama.
Kamu jangan pergi ya.
Aku lagi ada urusan.
Kamu tunggu aja di sini, ntar aku balik lagi.
Sama sekali nggak bener.
Dia itu kakak ipar saya dan dia gila.
Dia mau mencelakai saya.
Dia mau mencelakai saya. Enggak nyelakain apa? Enggak.
Anda kami tahan.
Karena kakak ipar Anda tidak terbukti yang mengalami gangguan jiwa.
Rasain kamu, Ri.
Papa kamu pernah bikin aku.
Nyaris masuk penjara.
aku akan menjagamu
aku akan menjagamu
Gantian kamu yang akan masuk penjara.
Dia ini nggak bersalah, Pak.
Saya yang jadi saksinya, Pak.
Perempuan itu sengaja merobek-robek bajunya sendiri.
Dan membentur-benturkan kepalanya di tembok, Pak.

Santi!

Aku
aku mau pergi ke tempat yang lebih baik

ini baru proses aku
Aku.
Lalu, aku melakukan rencanaku berikutnya.
Aku udah kehilangan semuanya.
Dan aku pastikan Riri juga akan kehilangan semuanya.
Dan pertama yang harus lenyap adalah anaknya Riri.
Ya ampun, perut aku semakin besar.
Pasti lama-lama dia akan sadar kalau aku hamil.
Gue harus gimana?
Gue mau bikin surprise buat Riri.
Semoga dia suka sama bingkisan ini.
Andi, kamu udah pulang?
Aku punya sesuatu buat kamu.
Tadi aku meeting di mall, terus aku lihat ada display baju yang bagus banget.
Kayaknya cocok buat kamu, makanya aku beli.
Oh, seksi banget.
Cobain dong, aku pengen lihat.
Aku pengen lihat kamu pakai baju ini.
Iya, sekarang ayo. Sekarang kamu kamar mandi, kamu ganti, oke?
Aduh, gimana nih?
Gede. Kalau.
Iya, Ndi, bentar ya.
kamu baik baik aja kan
kamu baik baik aja kan
Gak apa-apa.
gapapa gapapa bentar ya
Kok nggak dipakai?
Ternyata nggak muat.
Lumayan gendutan akhir-akhir ini.
Mau kamu gendut juga.
Aku akan terima kamu apa adanya.
Aku gak akan.
Bajunya nanti aku tuker ya.
Masih bisa kok ditukar.
Ntar aku tuker size yang lebih besar.
Sandi, aku emang udah gak nyaman pakai.
Baju-baju seksi kayak gitu.
Aku tuh suka risih kalau ada cowok yang ngeliatin.
Badan aku kayak gitu dan.
Dan sebagai istri aku ngerasa.
Cuma kamu aja yang berhak melihat aku kayak gitu.
Aku seneng deh kamu itu.
Kamu sebagai seorang istri.
Aku udah menodai kehormatan itu.
Sempurna sebagai istri.
Aku ini pendosa yang terpaksa.
Memasang topeng di depan kamu.
Kamu itu suami terbaik yang bisa diharapkan.
Dan aku semakin ngerasa aku gak sepadan.
Aku kan gak bisa kasih kamu keturunan.
Jangan tinggalin aku ya.
Aku gak akan pernah ninggalin kamu.
Pernikahan macam apa yang aku

aku gak pernah mencintai istri
Pernah mencintai istri.
Aku bahkan ngerasa.
Tidak betah berlama-lama.
Dalam satu ruangan bersamanya.
Seandainya aja pernikahan ini.
Gak pernah terjadi.